Oleh pengamat internasional, Indonesia pernah disebut sebagai contoh atau role model negara dengan penerapan toleransi dan tenggang rasa yang baik.
Karena perbedaan berjalan harmonis.
Seperti Islam, demokrasi, dan modernisasi.
Saat era reformasi datang, pintu demokrasi lebih terbuka lebar.
Diikuti kehadiran sejumlah kelompok atau gerakan yang inginkan poros berbasis syariah juga muncul.
Hal tersebut menjadi pembahasan dalam sebuah diskusi sekaligus peluncuran sebuah buku terkait syariah dan NKRI.
Di Gedung Auditorium Universitas Budi Luhur Jakarta Rabu siang.
Bedah buku dan peluncuran buku yang berjudul Mendamaikan Syariah dan NKRI, Strategi Mobilisasi dan Retorika Gerakan Islam Revivalis Forum Umat Islam FUI.
Yang ditulis oleh Dr. Fahlesa Munabari.
Menurutnya, isi buku ini menganalisa sejarah ideologi, strategi, retorika, dan mobilisasi gerakan Islam revivalis.
Bernama Forum Umat Islam atau FUI yang hadir di tahun 2005.
Penelitian yang dilakukan terhadap FUI ini sekaligus juga berarti penelitian mengenai gerakan Islam revivalis lain.
Seperti Hizbut Tahrir Indonesia HTI, Front Pembela Islam FPI, Majelis Mujahidin Indonesia MMI, dan beberapa gerakan Islam pengusung aspirasi syariah lainnya di Indonesia.
Hal ini disebabkan karena FUI adalah gerakan payung atau koalisi yang mencoba merangkul beragam gerakan atau organisasi Islam.
Valesa mengaku buku yang ditulisnya bisa mengisi kesenjangan penelitian di dalam kajian gerakan Islam revivalis pada khususnya dan kajian politik Islam di Indonesia pada umumnya. Makanya kalau kita perhatikan pasca lengsernya Orde Baru di reformasi, selalu terjadi konflik atau keresahan ya, akibat benturan antara kelompok-kelompok pro syariah ini dengan kelompok-kelompok yang moderat ya. Sebetulnya benih-benih tenggang rasa nilai-nilai moderat itu sudah ditanamkan sejak lama oleh ormas-ormas Islam moderat.
Mereka, naik turunnya mereka di panggung politik Indonesia. Kiai Cholil Nafis, Ketua Komisi Dakwah dan Pengembangan Masyarakat MUI mengatakan masyarakat Indonesia harus kembali pada kesepakatan bahwa NKRI sudah menjadi hal yang final.
Di mana Pancasila adalah dasar ideologi negara.
Menurut Kiai Kholil, NKRI sudah sesuai dengan ajaran Islam dan tidak ada yang dilanggar dalam konsep NKRI.
Oleh karena itu kita menjaga kerukunan umat beragama di Indonesia, jangan sampai menodai yang lain.
Di dalam ajaran kita bersyariah, kita tidak boleh menistakan, merendahkan pada

Oleh karena itu buku ini sangat penting.
Pertama karena adalah hasil karya ilmiah yang benar-benar bisa dipertanggungjawabkan secara keilmuan.
Yang kedua adalah membuka mata kita bahwa memang masih ada yang salah paham.
Tentang Indonesia ber-NKRI dianggapnya masih belum menerapkan syariah.